Ya Allah, tolonglah aku ya Allah. Tolonglah istri dan anakku ya Allah.
Alhamdulillah.
Selamat ya. Keluarga Pak Raja, Pak.
Apa? Keluarga Rajab dibunuh?
Pak, kupasin aku mangga dong.
Masih mentah semua mangganya nih.
Gak apa-apa, aku lagi pengen aja.
Pasti asem.
Justru itu.
Kenapa kepalanya masih hidup?
Juga bingung.
Seharusnya dia itu udah mati di dalam gua.
Makan.
Naga. Tapi dia masih hidup.
Kalau Aji Rayu benar-benar hamil.
dia masih di rumah
Saya mau istirahat di kamar.

Jangan-jangan dia.
Bener-bener hamil.

Sampai punya anak.
mereka akan mencari anaknya
Rumah dan harta ini kepada anaknya.
Rencana kita untuk memiliki rumah ini.

dalam waktu setengah hari

Rencana baru yang betul-betul.
Sempurna. Dalam waktu setengah hari, racun.
Akan membunuh anak dalam kandungannya.
Kamu mau anak kita nanti laki-laki atau perempuan?
Laki-laki atau perempuan sama aja.
Sama seperti kamu.
Pak, Pak, perutku sakit, Pak.
Seperti bayi kita mau lahir, Pak. Ah.
Tolong kamu ke rumah nenek Dalip sekarang.
Panggil dia, bilang istri saya mau melahirkan.
Bayi itu tidak keluar.
Biar kedua-duanya mati sekaligus.
Tolonglah aku ya Allah.
Tolonglah istri dan anakku ya Allah.
Dia cantik seperti ibunya.
Terima kasih, Nek.
Dia cantik sekali seperti kamu.
Iya, tapi matanya mirip banget sama kamu.
Besok anak kita usianya genap 40 hari.
Kita akan menepati janji sama kakek naga itu.
Kakek Naga yang akan memberi nama anak kita.
Saya pergi nggak akan lama.
Saya titip rumah ya.
Tolong jaga baik-baik.
Jangan sampai terjadi peristiwa seperti yang lalu.
Sekitar 7 hari.
Kalian akan pergi.
Kan masih dikit semboja makannya.
Ama, aku mendapat firasat kurang enak.
Terus, Abang mau ke mana?
Aku harus mengunjungi Tuan Haji Muhammad dan Nyonya.
Tidak, Ma. Kalian di rumah saja.
Tapi Abah, beberapa hari ini.
Firasatku juga kurang enak.
Ya makanya kalian harus di rumah, Ma.
Abah, biarkan kami ikut.
Baiklah kalau begitu.
Siapkan bekal secukupnya.
Akan segera saya siapkan, Pak. Sebaiknya Iya. Sini dulu. Makan yuk. Jangan mau. Yuk. Kita makan di dalam yuk.
kita mau pindah lagi
kita akan datang